Jadi kita ketemu di markas kecil.
Jam berapa, Kang?
Kira-kira Akang sampai sana jam berapa?
Kamu tahu apa yang paling saya inginkan pagi ini?
Menikmati kopi ini tanpa gangguan.
Kapan kamu mau bayar kontrak rumah buat produksi kecimpring?
Kok air putih?
kamu mau nyerang ah kang
Saya ke dalam.
Saya nggak telat kan?
Selamat pagi, Kang.
Kenapa kamu bilangnya selamat pagi?
Bukan punten atau assalamualaikum.
Biar suasananya seperti datang ke kantor.
Terus ketemu bapak pimpinan.
Berdiri dulu di situ.
Kalau ada yang mau datang.
Jadi kita ketemu di markas kecil.
Jam berapa, Kang?
Akang sampai sana jam berapa?
Mus, kapan kamu
Buat produksi kecil.
Sudah nggak ada lagi di terminal.
Kemarin sore saya ke pasar.
Cuma ada cecurut-cecurut yang nggak tahu apa-apa.
Nggak tahu ada di mana.
Jangan marah atuh.
Kalau nggak mau terus ikut jualan bubur.
Nggak terus ikut jualan bubur?
Gagal kita hancurkan.
Orang yang kita bayar buat menyerang mereka.
Malah masuk rumah sakit semua.
Biarin aja dia ditangkap polisi.
Itu salah dia sendiri.
Selain Depi sama Makmur.
Ada orang lain yang menjadi bagian dari aksi penipuan kamu.
Nanti nggak ngeremet ke kita, Bos.
Tapi dia sayang keluarganya.
Dia nggak akan mungkin mau.
Kalau nanti keluarganya kenapa-napa.
Kalau nggak ngerti.
Kamu gak perlu ngerti.
Urus aja si Jenggo.
Bukan komplotan kamu?
Kalau kamu nanti terbukti.
Memberikan keterangan palsu.
Itu akan memberatkan kamu.
Neneng lagi di jalan.
Mau ke pengadilan agama.
Mau daftar sidang.
Pulang dari sana.
Nanti Akang Nining kasih kabar lagi.
Akang barusan dengar nggak?
Ya udah kalau denger mah.
Kamu udah berangkat jualan?
Mau berangkat jam berapa?
Aku mau ngelamar kerja.
Mau ambil uang.
Buat bayar rumah yang kita mau kontrak.
Buat produksi kicimpring.
Tapi Akang mau ketemu.
aku mau nomor kerja

mau aku antar
Enggak, sekarang mah baru diservis.
Yaudah, jemput aku sekarang.
Oke, aku langsung berangkat.
Hati-hati di jalan.